Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Juru bicara Anies Baswedan, Sudirman Said, yang termasuk dalam tim 8 Koalisi Perubahan untuk Persatuan,
Mengklaim penjegalan masih terjadi dalam pencapresan Anies Baswedan.
Menurut Sudirman Said, salah satu cara yang dilakukan adalah mengajak Partai Keadilan Sejahtera.
Untuk hengkang dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Sudirman Said menyebut hal ini masih terus terjadi sampai hari ini. Sedikit clue.
Sejak awal sampai hari ini bergantian para pejabat negara, ada yang pimpinan partai, ada yang bukan.
Mendatangi PKS dengan misi ada yang implisit, ada yang eksplisit.
Misinya itu supaya PKS keluar dari koalisi itu dan majunya Pak Anies digagalkan, kira-kira.
Bentuknya apa? Ya namanya iming-iming bentuknya macam-macam lah.
Tapi kan itu tipikal soal-soal begini itu seperti apa? Apakah itu posisi, apakah itu sumbangan material.
Karena di balik tekanan, godaan atau rayuan itu pasti ada sesuatu yang lebih besar.
Dan itu adalah merupakan undangan atau call bagi kita untuk terus meneruskan perjuangan ini.
Sementara itu, Sekretariat Bersama Kuning Ijo Biru atau KIB.
Relawan Anies Baswedan menemui
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono di kantor DPP Demokrat Rabu siang.
Silaturahmi ini dilakukan kali pertama setelah pendeklarasian Sekber KIB pada Februari lalu.
Dan terdiri dari relawan Go Anies, Forum Kabah Membangun, dan Anies Amanat Indonesia.
Pertemuan yang berlangsung tertutup ini membahas seputar kerjasama relawan pendukung Anies dengan Demokrat dan juga konsolidasi program.